Polres Purworejo dan Polda Jawa Tengah Selasa petang.
Mengamankan Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat dalam perjalanannya menuju keraton.
Belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian setempat.
Hingga Selasa malam, keduanya masih menjalani pemeriksaan di Polres Purworejo.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Tengah dan Kodam 4 Diponegoro.
Akan melakukan pendalaman terhadap klaim Keraton Agung Sejagat.
Direktorat Intelkam akan melakukan pengumpulan data.
Klarifikasi ya, untuk mengetahui daripada profil daripada organisasi ini.
Latar belakangnya, kemudian legalitas pendiriannya.
Kemudian juga kita ingin mengetahui juga motif daripada pendiriannya.
Tentunya negara kita adalah negara hukum.
Semua diatur, ya, kita akan mempelajari dari berbagai aspek.
Pertama dari aspek legalitas.
kemudian yang kedua aspek merupakan
Aspek daripada.
Sosial, ya, penerimaan dari masyarakat, aspek kultural juga kita akan pelajari.
Juga aspek kesejarahan, kita akan pelajari semua.
Insya Allah hari ini kita akan baru mulai, Pak.
Pengumpulan data dan klarifikasi semua.
Sebelumnya, seseorang yang menyebut dirinya sebagai
Maharaja Keraton Agung Sejagat dengan gelar.
Kanjeng Siniwun Rakai Mataram.
Mengklaim sebagai raja di Purworejo, Jawa Tengah.
Kerajaan yang disebut Keraton Agung Sejagat tersebut.
Berpusat di Desa Pogung Juru Tengah,
Kecamatan Banyan, Purworejo.
Tak ayal, pengakuan tersebut sempat membuat geger warga sekitar.
Menurut Raja Kas tersebut,
Kekuasaan tertinggi di dunia harus dikembalikan ke pemiliknya.
Yaitu Keraton Agung Sejagat.
Jadi tepat 2018.
Maka perjanjian 500 tahun itu berakhir.
Dan kami sebagai penerus dan pelanjut dari dinasti itu.
Dinasti Mataram Sanjaya.
Kami menunaikan janji 500 tahun itu.
Dengan maksud dan tujuan adalah.
Untuk mendamaikan bumi.
Jika nantinya penyelidikan polisi mendapati adanya tindakan pidana.
Seperti penipuan, bahkan upaya membentuk pemerintahan sendiri atau makar.
Maka Polri akan menindak.
Sesuai dengan hukum yang ada.
Tim Liputan CNN Indonesia.